Kabupaten Kudus, Jawa Tengah mengalami lonjakan kasus COVID-19 harian.
Per Sabtu siang, kasus COVID-19 di Kudus menembus lebih dari 1.000 kasus.
Akibatnya pemerintah Kabupaten Kudus
Memperlakukan pembatasan seluruh kegiatan masyarakat.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya penanganan.
Lonjakan kasus COVID-19 di Kudus.
Kami sudah terhubung dengan Agus Budi Satrio.
Pelaksana Harian Satgas COVID-19 Kudus. Selamat malam, Pak Agus.
Ada lonjakan jumlah kasus COVID yang luar biasa.
Hingga mencapai lebih dari 1.000 kasus di Kabupaten Kudus.
Bagaimana pemetaan atas lonjakan kasus ini?
Apa yang terjadi?

Nah, kemudian langkah-langkah kita sudah.
Pertama untuk rumah sakit lini 1, lini.
Dua untuk penambahan ruang isolasi.
Kemudian di samping itu juga kita sudah menskenario.
Untuk apa itu ruang-ruang isolasi terpusat.
Ada 5 titik.
Titik yang berjumlah 425 tempat tidur. Gitu. Nah, kita persiapkan.
Di samping itu juga kita karena kemarin.
Hasil rapat dengan Pak Gubernur.
Kita diberikan kesempatan untuk merujuk.
Ke rumah sakit Semarang. Itu.
Langkah-langkah yang akan kita ambil dan ini.
Sudah mulai apa itu kita manfaatkan itu.
Pak Agus, kita kembali ke penambahan yang luar biasa ini.
Dari pemetaan Satgas sendiri,
Penambahan ini bisa dikatakan.
Sebagai bagian dari klaster apa, Pak?
Apakah ini tadi yang seperti sempat saya bacakan beritanya?
Apakah ini dari wisata?
Ataukah dari masyarakat yang kemudian
Melakukan mudik Lebaran?
Kalau untuk mudik kebetulan kami punya.
Jogotongo itu berkisar sekitar 1.500-an pemudik.
Itu yang terkonfirm itu hanya 3.
Yang positif hanya 3.
Artinya itu tidak bisa.
bisa menjadi alahan
Cuma ini kita belum tahu adat istiadat di Kudus.
Atau mungkin yang lain ya, di daerah lain.
Anjang sana, anjang sini itu yang.
Kebijakan-kebijakan kita untuk tempat-tempat wisata.
Kita tutup semua.
Kita tahu ada wisata religi yang di Kudus itu ada Sunan Muria dan Sunan Kudus.
Ini kita tutup semua, baik itu.
Religi maupun wisata-wisata milik pemerintah, swasta ini kita tutup semua.
Nah, untuk mengantisipasi itu.
Jajaran pengamanan dari Polres, Dishub, Satpol PP, TNI, itu.
Ini mengadakan penyekatan.
Artinya menghalau untuk sementara para wisatawan.
Bis-bis wisata ini kita halau di perbatasan untuk tidak bisa masuk di wilayah Kudus.
Memang ini keputusan berat, tapi ya itu harus diambil.
Karena apa itu?
Melihat kondisi apa itu?
Kondisi saat ini yang seperti itu.
Itu ya kami mohon pengertian dari semua lapisan masyarakat.
Termasuk dari luar kota.
Untuk memaklumi bahwa Kudus sedemikian rupa.
Oke, kondisi yang seperti saat ini.
Itu definisinya seperti apa?
Apakah betul memang ada
Ada kewalahan dalam menangani pasien positif COVID-19 yang terus bertambah.
Secara signifikan ini, Pak Agus?
Kalau dikatakan kewalahan mungkin saja juga bisa.
Karena tenaga nakes kita SDM-nya jumlahnya terbatas.
Kemudian sudah kita geber apa itu sudah berhari-hari.
Ini juga merupakan apa itu faktor juga.
Faktor.

Tapi makanya skenario-skenario tadi yang saya sampaikan bahwa akan apa itu isolasi.
Terpusat, itu juga membutuhkan SDM nakes.
Karena yang harus di-manage oleh dinas kesehatan kita.
Seperti apa gambarannya Pak, fasilitas kesehatan di Kudus untuk COVID-19 ini?
Kalau fasilitas kesehatan di rumah sakit lini 1, lini 2, lini 3.
Ini sebetulnya sudah siap.
Cuma dengan lonjakan yang sedemikian rupa.
Ini yang apa itu.
Dari sisi kuantitas juga apa itu.
Masih tidak mencukupi itu.
Sehingga kita kemarin diarahkan oleh Pak Gubernur untuk bisa merujuk.
Karena Kudus itu rumah sakit daerahnya itu merupakan rumah sakit rujukan di Karesidenan Pati.
Dan ada kebijakan.
Ini satu itu.
Ada kebijakan kemarin Pak Gubernur melalui Pak Sekda.
Itu bersurat kepada daerah-daerah sekitar untuk tidak merujuk ke Kudus.

Artinya ada dukungan yang kuat begitu ya.
Dari pemerintah daerah ataupun pemerintah pusat.
Untuk mengatasi pandemi COVID-19 di Kudus sejauh ini begitu ya Pak Agus ya?
Ya, kemarin hari apa itu ya?
Itu ada kunjungan Pak Pangdam dan Pak Kapolda.
Di sini juga memberikan dukungan penuh.
Manakala Kudus sana akan disupport.
Kita harapkan tentunya permasalahan pandemi COVID-19 di Kudus.
Dapat segera tertanangi dengan baik.
Pak Agus Budi Satrio, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, terima kasih Ibu.
Ya, CNN Indonesia Newscast segera kembali.